Ni Nengah Widianingsih, peraih perunggu Paralimpiade cabang angkat berat ini akan menceritakan bagaimana perjalanan hidup seorang lifter difabel.
Berikut profilnya untuk Anda.
Pada saat umur 3 tahun, kata orang tua saya, saya demam tinggi, kemudian saya diajak ke dokter, terus disuntik sama dokternya. Habis disuntik
Sama dokternya, habis itu saya tambah panas, tambah demam tinggi sampai akhirnya saya tidak bisa bangun, tidak bisa duduk, sampai akhirnya pada saat itu kedua kaki saya lemes, sampai akhirnya saya mungkin tidak bisa duduk itu setelah saya disuntik itu sekitar 2 atau 3 tahun yang saya kondisi lemas, kondisi badan saya lemas.
Sampai akhirnya mungkin orang tua saya berbagai cara dilakukan bagaimana saya bisa kembali sembuh.
Saya bisa duduk sampai akhirnya saya bisa meskipun saya tidak bisa normal kembali karena saya dinyatakan polio.
Dulu saya ikut-ikutan aja, ikut-ikutan kakak sama teman-teman karena pada saat itu kebetulan lingkungan saya juga atlet, atlet angkat berat.
Jadi ikut-ikutan mereka aja awalnya latihan, karena pada saat itu saya juga masih kecil, masih kelas 6 SD.
Jadi suka ngikut mereka.
Akhirnya sampai apa namanya, pelatihnya nyuruh latihan beneran, nyuruh latihan beneran. Terus akhirnya dilatih juga sama pelatihnya sampai akhirnya saya benar-benar latihan.
Yang pasti pelatih ya, pelatih karena dari nol saya mulainya itu sama pelatih. Dan yang pasti NPC ya, pelatih NPC. Jadi mereka itu adalah
Yang paling berjasa buat saya.
Kalau keluarga support keluarga juga sangat sangat penting buat saya.
Senang banget ya, bahagia banget karena itu perjuangan yang tidak mudah buat saya.
Sebelumnya saya juga udah pernah masuk Paralimpik yang di London, tapi waktu itu cuma masuk 5 besar dunia. Dan dari sana saya bertekad.
Nanti saya bisa masuk Paralimpik lagi, saya harus bawa pulang medali, dan saya bisa wujudkan kemarin di Brazil.
Persiapan ke Brazilnya itu memang saya memang luar biasa gila-gilaan latihannya.
Jadi Senin sampai Sabtu itu saya memang benar-benar full latihan sampai saya nggak capek, sakit, cedera, nggak saya rasain karena mimpi saya.
Saya harus menjadi juara di Brazil dan itu tercapai.
Jadi memang rasanya luar biasa banget.

Memang kemarin dari habis pulang dari Paralimpik Brazil, terus mepet banget waktunya dengan Peparnas di

Peparnas PON di Jawa Barat.
Jadi memang saya dari sana saya memang nggak ada istirahatnya ya.
Jadi memang saya ngerasain capek, tapi saya tidak istirahat.
Saya mungkin terlalu terforsir sampai saya tidak, sampai akhirnya tiba-tiba di mana satu kondisi yang saya memang harus memang istirahat total.
Dokter menyarankan saya memang harus istirahat.

Saya juga harus menjalani beberapa pengobatan yang harus saya jalani supaya untuk membuat saya sehat kembali.
Setelah saya kembali ini, saya selalu katakan sama diri saya, saya menjadi Widi yang baru.
Ke depan saya harus lebih baik lagi.
Mungkin kemarin saya ujian dari Tuhan, mungkin memperingatkan bahwa saya harus memperhatikan kesehatan saya.

Itu Widi itu orangnya memang pekerja keras dia, terus ulet.
Dia itu kadang itu yang lain sudah selesai, dia minta tambahan lagi. Dia minta tambahan lagi.
Pokoknya dia kalau punya keinginan sesuatu tuh aku harus dapat.
Kalau sosok Mbak Widi itu orangnya periang, dia berjuang, nggak pantang menyerah, dia pekerja keras gitu ya.
Yudi itu sosok yang semangat.
Dia disiplin, humble sama teman-teman yang lain, selalu kasih support ke kita semua.
Orang yang baik dia.
Bisa untuk motivasi gitu loh. Jadi meskipun dia kecil tapi semangatnya kuat, perjuangannya nggak pantang menyerah gitu.
Atlet yang pinter, tangguh, ulet, dan suka kerja keras.